Sejumlah pasien di Rumah Sakit Umum Daerah Sigli masih menunggu proses operasi setelah cedera berat akibat musibah gempa ini.
Beberapa di antara mereka masih berpuasa sebagai salah satu persyaratan medis menjelang operasi.
Ruang Intensive Care Unit atau ICU mungkin terasa mendebarkan bagi sebagian orang.
Ini yang Anda lihat merupakan ruang yang saat ini dijadikan untuk menampung sejumlah pasien rujukan korban gempa Pidie Jaya.
Tapi sebenarnya ini merupakan ruang ICU yang sudah lama tidak terpakai dan difungsikan sebagai gudang.
Tapi kali ini harus kembali dipakai mengingat banyaknya pasien yang dirujuk ke Rumah Sakit Umum Daerah Tengku Chik di Tiro yang ada di Sigli PD ini.
Dan di sini kalau kita lihat masih ada sejumlah pasien yang ada di koridor.
Salah satunya ini bersama Ibu siapa, Bu?
Ini Bapak suami ya, namanya siapa Pak?
M. Ali Abdurrahman.
Ali Abdurrahman.
Nah, ini kalau kita perhatikan Bapak dan Ibu ini sudah berada di
Koridor ini bahkan sampai menjelang malam hari seperti itu.
Ibu sudah berapa jam menunggu di sini, Bu?
Mulai tadi pagi ya, sampai malam ini.
Menunggu apa, Bu, di sini?
Operasi kan biasanya identik dengan puasa.
Sudah berapa jam berpuasa sampai menjelang operasi?
Puasanya mulai jam 2 malam sampai sekarang, sampai maghrib nih. Dari
Jam 2 malam sampai maghrib.
Cukup panjang Ibu ya?
Tapi ibu merasa lapar pasti.
Masih semangat Ibu ya.
Ibu, selamat menunggu.
Saya mengucapkan nanti semoga seluruh operasi berjalan normal.
Jadi nanti Ibu juga akan kembali sehat lagi seperti sedia kala.
Semangat Ibu ya. Bapak juga.
Nah, kalau kita perhatikan memang dari data terakhir yang dimiliki oleh Rumah Sakit Umum Daerah Tengku Chik di Tiro ini ada 134 pasien yang dirujuk dan dirawat.
Ruang perawatan yang ada di sini itu sudah lama tidak digunakan dan kembali diaktifkan mengingat kalau sebelumnya pada hari kedua sejumlah pasien masih ditampung lebih banyak lagi di koridor-koridor seperti ini dan di ruangan ICU baru.
Tapi ruangan tersebut belum sepenuhnya selesai, jadi hanya bisa digunakan setengahnya dan akhirnya harus memfungsikan kembali ruangan yang ada di sini.
Kalau kita perhatikan memang cukup banyak pasien yang berada di dalam.

Dan mereka memang semuanya masih terbaring menunggu giliran untuk dioperasi.
Tetapi mungkin yang menjadi pertanyaan bagi sejumlah pasien ialah kenapa mereka masih harus berpuasa cukup panjang.
Kalau tadi kita mendengar penuturan ada yang berpuasa dari jam 2 pagi hingga menjelang pukul 8 malam.
Dan untuk mengetahui itu saat ini sudah ada sejumlah tim dokter yang bertugas di sini. Selamat malam, dokter.
Dengan dokter siapa dokter?
Saya Dr. Andrea.
Dokter Andria, ini sejumlah pasien masih menunggu di sini. Ada bahkan yang berpuasa dari jam 2 pagi sampai sekarang.
Mereka pasti merasa lapar. Saya juga kalau dokter juga berproses itu pasti merasa lapar. Ya.
Apa sebenarnya tindakan yang dilakukan sehingga masih ada sejumlah pasien yang harus berpuasa sepanjang itu, dokter? Iya.
Baik, jadi saat ini dalam menangani tanggap darurat terhadap pasien korban gempa ini.
Dari pihak Rumah Sakit Sigli kita saat ini memang membuka.
Kamar operasi sampai 8 kamar operasi.
Dan dari semua pasien itu sudah terjadwal dengan tim yang bekerja juga sudah kita bagi secara sistematis.
Nah, memang di lapangan dan real yang terjadi memang ada sedikit terkendala, artinya ada proses pemanjangan jadwal operasi.
Atau timing operasi yang memanjang karena kesulitan dalam dilakukan tindakan.
Sehingga itu membuat schedule agak jadi mundur dibanding.
rencana awal sebelumnya.

rencana awal sebelumnya
Sangat banyak seperti itu, tapi terbatas ruang operasi sehingga mereka harus mengantri cukup panjang.
Dan ada batas tidak, dokter? Kalau tadi ada yang dari jam 2 sampai ini sudah menjelang pukul 8 malam.
Nah, ini seperti apa nanti mereka? Apakah ketika mungkin ada lagi pasien yang masih harus panjang lagi penanganan operasinya?
Apakah mereka harus mendapatkan makanan secara utuh selain infus seperti itu?
Ya, jadi sebenarnya untuk nutrisi pasien itu sudah cukup tertangani.
Artinya parenteral nutrisi baik dari infus maupun ini tetap kita berikan.
Kemudian sisa pasien juga sebenarnya tinggal 2-3 lagi.
Dan itu hanya memang pasien yang di list kita itu adalah pasien yang list terakhir yang belum dilakukan tindakan operasi.
Dan itulah yang membuat mungkin memang kita juga cukup memahami dengan kondisi seperti ini.
Keluarga pasien juga kita cukup paham, memang pasti mereka juga akan sangat khawatir begitu.
Melihat keluarganya yang belum dilakukan tindakan operasi.
Namun kita yakinkan bahwa semua pasien yang sudah masuk dalam jadwal itu akan tetap kita tangani.
Dan tim-tim seperti dari tim RS Mintohardjo, kemudian dari Hasan Sadikin, dan juga tim dari Makassar juga masih standby di kamar operasi kita.
Sehingga kita berani buka sampai 8 kamar operasi dan memang itu untuk membantu semua tindakan yang di sini.
Cukup banyak dokter yang ada di sini.
Walaupun ini sebenarnya gudang ya daripada awalnya ya.
Ya, selamat bertugas, dokter.
Walaupun dengan ruangan seperti ini, kami yakin pasti akan memberikan perawatan optimal bagi sejumlah pasien di sini.
Selamat bertugas kembali.
Dan itu tadi pernyataan yang telah diberikan dari dokter spesialis bedah yang ditugaskan untuk melayani sejumlah pasien rujukan yang ada di Rumah Sakit Umum Daerah Cik Di Tiro ini.
Walaupun memang mereka mungkin masih merasa lapar karena masih berpuasa.
tapi itu merupakan tindakan medis yang sangat penting
Medis yang dilakukan dengan tepat, mengingat masih cukup banyak pasien yang saat ini mendapatkan perawatan operasi di ruang bedah yang ada di rumah sakit ini.
Rian Hasri, Pidie.